Apa jangan-jangan tadi mama sempat dengar pembicaraan gue sama Ricky?
Enggak, Mama pasti nggak dengar.
Kalau mama dengar, mama pasti nanya ke gue.
Di mana ya surat itu?
Semoga bisa ditemukan deh.
Mah, aku nggak ikut ke dalam ya.
Mama pesen sama kamu, Sa.
Jaga diri kamu baik-baik ya.
Jangan sampai kamu melakukan perbuatan yang nantinya kamu sesali.
Iya, Ma.
Kenapa mama ngomong gitu ke gue?
Tadi mama sempat dengar pembicaraan gue sama Ricky.
Enggak, Mama pasti nggak dengar.
Kalau mama dengar, mama pasti nanya.
Elsa tenang. Tensinya 150/90, Dok.
Tensinya cukup tinggi.
Suster, efek obat bius Pak Aldebaran bukannya sudah selesai?
Memang sudah, dok.
Harusnya Pak Al sudah sadar saat ini.
Suster, tolong sampaikan ke istri Pak Al.
Untuk ketemu saya di ruangan saya.
Permisi, apa ada keluarga Pak Aldebaran?
Mertuanya Aldebaran, ada apa, Sus?
Apa ada istrinya Pak Aldebaran?
Istrinya Aldebaran sedang pergi.
Kenapa, Sus? Ada apa?
Kalau bisa hubungi.
Istrinya Pak Aldebaran ya, Pak?
Karena dokter ingin berbicara penting.
Acara hari ini berjalan lancar.
Semua tamu memuji ibu.
Selamat ya, Bu.
Ini juga berkat bantuan kamu juga kan?
Ini HP-nya Pak Al yang kemarin.
Ketinggalan di kantor, Bu.
Kamu tahu gak sih sebenarnya Mas Al itu mau ke mana?
jadi dia yang itu
Dari almarhum.
Saya akan pastikan ini salah.
Iya, memang waktu itu Pak Al pergi sendiri, Bu.
Saya tidak ikut karena saya sedang menangani meeting untuk acara hari ini, Bu.
Kalau saya boleh tahu, Mas Al lagi ada masalah di kantor?
Soalnya saya lihat akhir-akhir ini Mas Al lagi kayak kebingungan.
Saya nggak tahu, Bu.
Saya nggak bisa ngasih tahu yang sebenarnya.
Biar Pak Al sendiri yang nantinya menjelaskan ke ibu.
Din, sebaiknya kamu segera kembali ke rumah sakit ya, Din.
Dokter mau bicara penting sama kamu.
Papa khawatir.
Sepertinya kondisi Al kurang baik, Din.
Ya Allah, yaudah kalau gitu aku ke sana sekarang ya.
Ada apa, Bu?
Aku harus ke rumah sakit sekarang karena katanya kondisi masa lagi kritis.
Yaudah, saya tunggu di depan ya, Bu.
Ya, saya ganti baju dulu bentar.
Aku jadi penasaran.
Apa ini hasil tes yang sama dengan waktu itu?
Tapi kenapa masih disegel ya?
Walaupun aku dan Aldebaran selalu ada konflik.
Tapi tetap aku harus hargai privasi Aldebaran.
Mungkin ada baiknya aku telepon Bu Rosa buat kasih tahu kalau surat.
Ini jatuh dari.

Mungkin Al masih ngerahasiain jati diri Reina dari Bu Rosa.
Nanti malah jadi masalah kalau aku bilang soal ini.
Besok aja aku kembalikan ke rumahnya Al.
Nino di kamar mandi ya?
Aku
Dan Roy ya? Iya. Kamu lihat apa kamu ambil?
Aku buang semalam.
Kok bisa ada surat ini?
Ini kan surat yang dulu udah gue buang.
Tapi apa ini surat yang lain ya?
Apa Nino yang diam-diam ngelakuin tes DNA dengan Rena di belakang gue?
Ini kenapa suratnya ada di sini?
Ini punya siapa?
Surat ini tadi jatuh dari dalam tasnya Rena.
Kamu ketemu Reina?
Tadi mau ajak jalan-jalan.
Cuman karena disuruh pulang jadi gak jadi.
Terus sebelum pulang.
Aku ngeliat di parkiran surat ini jatuh dari dalam tasnya Rena.
Tapi udah keburu pergi, jadi.
Ya udah aku aja yang kembaliin sayang.
Kan aku yang.